Nur Cahya, Lurah Cipete Utara, Jakarta Selatan.
Menjadi korban pengeroyokan sekelompok orang.
Saat berusaha membubarkan kerumunan di kafe.
Yang berada di Jalan Kemang Selatan 7.
Kebayoran Baru yang melanggar aturan protokol kesehatan.
Peristiwa yang terjadi pada akhir bulan lalu ini.
Baru diketahui saat video pengeroyokan beredar.
Di tengah masyarakat melalui media sosial dan menjadi viral.
Hingga saat ini pihak kafe masih tetap buka.
Dan beraktivitas seperti biasa.
Kendati masyarakat menyatakan.
Kafe ini telah berkali-kali ditegur.
Akibat adanya kerumunan yang melanggar protokol kesehatan.
Sementara itu, Kasat Reskrim Polres Jakarta Selatan mengatakan
Akibat terjadinya pengeroyokan, Lurah Cipete Utara
Menderita luka lebam di bagian wajah.
Seorang tersangka pelaku pengeroyokan.
Berinisial RG.
Telah ditangkap. Polisi masih mengejar tiga tersangka lainnya.
Polisi juga mengimbau tersangka pelaku pengeroyokan.
Yang telah diketahui identitasnya.
Secara sukarela mendatangi Polres Jakarta Selatan.
Badru Zamal, Jakarta.